Kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta memastikan warga miskin.
Akan menerima jatah hidup selama tanggap darurat COVID-19.
Setiap kepala keluarga akan menerima Rp625.000.
Per kepala keluarga selama 2 bulan dalam bentuk sembako.
Waktu 2 bulan ini menyesuaikan masa tanggap darurat.
Yang ditentukan pemerintah hingga 29 Mei.
Sedangkan masa tanggap darurat Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sudah dimulai sejak 20 Maret.
Kepala Dinas Sosial DIY Untung Sukaryadi.
Mengatakan warga miskin yang akan menerima jatah hidup.
Berjumlah sekitar 19.200 kepala keluarga.
Namun Untung belum bisa memastikan kapan dana jatah hidup dibagikan.
Karena masih harus melakukan koordinasi internal.
Untuk teknis pembagian, Dinas Sosial Pemerintah Provinsi.
Daerah Istimewa Yogyakarta akan menyalurkan lewat Dinas Sosial Kabupaten Kota.
Jadi jaminan hidup ini.
Atau bantuan sosial itu untuk seluruh keluarga miskin.
Yang memang kehilangan mata pencaharian.
Yang mereka mengandalkan hanya tenaga.
Mengandalkan minyak jasa yang macet.
Ini sejumlah 600, sekitar 625.000 per bulan selama 2 bulan.